Laga terakhir fase grup Liga Champions akan kembali bergulir pada Rabu dini hari waktu Indonesia.
Sejumlah tim akan menentukan nasibnya di pertandingan nanti.
Atletico Madrid akan bersaing dengan wakil Jerman Bayer Leverkusen untuk memperebutkan tiket ke Liga Eropa.
Karena sama-sama telah lolos ke 16 besar.
Liverpool akan bersua Napoli untuk menentukan pemuncak klasemen.
Dari grup D, Tottenham Hotspur akan bertandang ke markas wakil Perancis Marseille.
Empat tim dari grup D masih memiliki peluang untuk lolos ke babak.